Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Connected Ramadan. Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Pada Selasa siang menyampaikan rencana pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk menggelar acara malam takbiran dan sholat Idul Fitri di Jakarta International Stadium atau JIS.
Nah, stadion yang dibangun dengan anggaran 4,5 triliun rupiah itu dipilih.
Karena selain luas, ini juga menjadi upaya untuk mempromosikannya kepada masyarakat.
Hal ini disampaikan Ahmad Riza setelah menghadiri rapat paripurna DPRD DKI Jakarta.
Dirinya mengatakan bahwa JIS dipilih karena memiliki tempat yang luas dan terbuka.
Lokasinya pun dinilai strategis sehingga mudah diakses oleh masyarakat.
Penggunaan JIS sebagai tempat sholat Idul Fitri merupakan bentuk syukur.
Karena pembangunan stadion yang dibanggakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta ini sudahlah rampung.
Ahmad Riza Patria juga berharap bahwa pelaksanaan sholat Idul Fitri
Bisa menjadi ajang sosialisasi dan promosi calon kandang tim sepak bola Persija tersebut. Ya, insya Allah nanti sementara kita.
Jis itu akan digunakan untuk sholat Idul Fitri ya.
Silakan nanti warga Jakarta yang ingin sholat Idul Fitri.
Nanti bisa salah satu tempat di antaranya di Jakarta International Stadium.
Itu tempatnya di situ luas, strategis.
Sambil juga kita.
Syukur bahwa sudah jadi stadion yang kita buat, kita banggakan ini.
Kemudian juga sambil sosialisasi ya, dan mempromosikannya.